Apa sebenarnya maumu?
Tidak perlu banyak bicara, Jaka Tingkir.
Cepat tunjukkan naga ungu milikmu.
Aku tidak mengerti.
Aku benci dengan sandiwara ini.
Aku akan memaksamu.
Jadi apa maksud kedatanganmu?
Aku ke sini untuk menagih janji persekutuan kita.
Tunggu Kalawangsa.
Ingin bersekutu denganmu.
Janjimu untuk membina.
Para wali.
Aku akan menjadi raja.
Akan memiliki pusaka.
Tidak ada satupun makhluk.
Yang bisa membentakku.
Dengarkan baik-baik kataku.
Kau masih aku kasih kesempatan untuk menemukan.
Selamanya kau akan jadi budakku.
Aku sudah memberimu tanda yang tidak bisa lepas.
Tapi kalau kau berhasil menemukan Nogowungu, tanda itu akan hilang dengan sendirinya.
Jangan pernah berkata lancang lagi.
Pergi dari hadapan.
Itu pasti padepokannya.
Syukurlah kita bisa sampai sini dengan selamat.
Aku udah gak sabar buat ketemu harta karun.
Sudah kubilang itu bukan harta karun.

Namaku adalah Gentala Khoir. Dan kau adalah Jaka Tingkir.
Benar. Dari mana kamu tahu?

Aku yang harus memulai duluan. Sunan Kudus.
Sudah kembali dan sedang bertempur dengan Kanjeng Sultan. Berarti Kanjeng Sultan sudah tahu.

Dan apabila engkau berkenan.
Kesusahan menjadi kemudahan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Meminta ربع الشرط الأيمن.
saya sedang bertempur dengan mereka
Kanjeng Sultan tidak curiga.
ya allah tidak ada kemudahan kecuali apa yang menjadikan mudah
Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah.
Kurang ajar. Ya.
Terlalu meremehkannya. Ya, terlalu.
Meremehkan Growong. Diam kamu. Jangan.
Mengikuti kata-kataku.
Siapa yang lebih pantas disalahkan?
Kalau bukan Ratu Kidul.
Penguasa lautan yang telah menipu kita.
Sudah banyak ritual yang kita lakukan.
Sudah kita persembahkan korban.
Tidak ada gunanya.
Lalu harus bagaimana kita, Growong?
Kita harus menemui Ratu Kidul.
Untuk meminta pertanggungjawabnya.
Pertempuran malam ini.
Akhirnya bisa kita menangkan.
Kedatangan Kanjeng Sunan Kudus.
Yang dimuliakan oleh Allah.
Sangat amat berarti.
Kemenangan kita kali ini.
Tidak lain berkat.
Ridho dari Allah Subhanahu wa taala, Kanjeng Sultan.
Yang menjadi pertanyaan.
Dan dari mana datangnya musuh.
Yang tidak kita kenal.
Siapa yang menggerakkan?
Dan apa maksudnya?
Sepertinya ada sesuatu yang tidak wajar.
Dari kejadian tadi.
Saya akan menyelidikinya.
Siapa orang yang dibalik semua.
dan menangkan kita
dan menangkan kita
dan menangkan kita
Terima kasih kepada Panglima besar kita.
Kanjeng Sunan Kudus.
Apa sebenarnya maumu?
Tidak perlu banyak bicara, Jaka Tingkir.
Cepat tunjukkan naga ungu milikmu.
Aku tidak mengerti.
Aku benci dengan sandiwara ini.
Aku
Aku akan memaksamu.
Aku akan menang.